Presiden Joko Widodo mengatakan jabatan presiden tidak senyaman yang dipersepsikan oleh publik.
Tidak hanya memiliki tanggung jawab yang besar, memberi solusi dan melakukan penyelesaian berbagai masalah.
Tapi juga presiden harus menjadi sasaran cacian, makian, bahkan fitnah.
Hal ini disampaikan Presiden dalam pidato sidang tahunan bersama MPR, DPR, dan DPD 2023 di Gedung DPR Senayan, Jakarta, Rabu pagi.
Presiden Joko Widodo menuturkan saat ini dengan adanya media sosial apa pun bisa disampaikan langsung kepadanya.
Mulai dari masalah rakyat di pinggiran hingga cacian, makian, ejekan, bahkan fitnah.
Jokowi mengaku tahu disebut bodoh, plonga-plongo, tidak tahu apa-apa, serta dijuluki Fir'aun dan tolol.
Namun Presiden menyebut merasa prihatin terhadap yang menurutnya budi pekerti masyarakat.
Selain itu, Presiden Jokowi mengatakan.
Bahwa prihatin karena kebebasan dan demokrasi justru dimanfaatkan untuk melampiaskan kebencian yang disertai fitnah. Saya tahu ada yang mengatakan saya ini bodoh.
Sebagai pribadi saya menerima saja.
Tapi yang membuat saya sedih, budaya santun dan budaya dan budi pekerti luhur bangsa ini kok kelihatannya mulai hilang.
Kebebasan dan demokrasi digunakan untuk melampiaskan kedengkian dan fitnah.
Polusi di wilayah budaya ini, sekali lagi polusi di wilayah budaya ini sangat melukai keluhuran budi pekerti bangsa Indonesia yang besar.